Saya akan membacakan Kepala Kepolisian.
Negara Republik Indonesia pada apel gelar pasukan operasi.
Polri bersama dengan Kementerian Perhubungan.
Melaksanakan kegiatan apel gelar pasukan.
Dalam rangka kesiapan operasi Ketupat Semeru 2022.
Ada kurang lebih 600 personil.
Yang dilibatkan dalam kegiatan pengamanan.
Perayaan Lebaran tahun ini.
Kemudian juga Satpol PP, Dishub, Senkom, dan lain sebagainya.
Tentunya kegiatan ini sebagai pengecekan.
Kesiapan akhir personil yang akan melaksanakan pengamanan.
Terhitung mulai tanggal 4 April.
Akan sudah menempati pos pengamanan.
Setidaknya ada satu pos pelayanan.
Yang berada di stasiun kereta api.
Dan 5 pos pengamanan yang tersebar.
Kemudian Pondok Dalem, Watu Ulo.
Tentunya ini semua dilaksanakan.
Bagi masyarakat yang akan melaksanakan.
Dan juga berlibur di musim libur Lebaran.
Lainnya. Kompas TV, independen.